Dan sudah bergabung bersama kami langsung dari Gedung Pertamina Jakarta,
Selamat sore, Pak Arya.
Selamat sore Mbak Frida.
Ya, Pak Arya, terkait kenaikan harga BBM non-subsidi ini,
Apakah pertimbangan dari Pertamina sendiri?
Baik, terima kasih Mbak Frida bahwa kami sampaikan di sini.
Pada hari ini 10 Oktober 2018.
Tadi pukul 11.00 waktu Indonesia bagian Barat.
Kami mengumumkan penyesuaian harga untuk bahan bakar non-subsidi.
Yaitu Pertamax series, yaitu Pertamax dan Pertamax Turbo.
Kemudian Dex Series, yaitu Pertamina Dex dan Dexlite.
Dan juga solar non PSO di SPBU.
Penyesuaian harga ini tentunya berdasarkan pada
Pergerakan harga.
Minyak yang menjadi bahan baku utama dari bahan bakar minyak.
Sebagaimana kita ketahui bahwa bahan bakar minyak yang dikonsumsi oleh publik.
Oleh konsumen itu bahan bakunya adalah minyak mentah.
Dan pada saat harga bahan baku mengalami pergerakan,
Tentunya akan berdampak pada penyesuaian harga jualnya.
Dan ini memang sudah menjadi fenomena yang terjadi saat ini.
Di mana harga bahan baku itu sudah menembus.
80.
Artinya penyesuaian harga di produk ini memang sudah waktunya dilakukan.
Namun demikian pada kesempatan ini kami sampaikan juga bahwa
Pertamina tidak melakukan perubahan harga.
Untuk premium Pertalite dan solar PSO.
Artinya harga premium, harga Pertalite, dan harga solar PSO itu tetap.
Dan juga kami sampaikan bahwa untuk wilayah yang terkena dampak bencana alam kemarin.
Yaitu di Nusa Tenggara Barat dan di Sulawesi Tengah.
Di situ juga sementara ini tidak dilakukan perubahan harga.
Dengan demikian kami sampaikan bahwa perubahan ini berlaku di Indonesia.
Pada pukul 11 tadi siang. Demikian, Mbak.
Pak Arya, sebenarnya berapakah harga keekonomian dari Pertamax sendiri sebenarnya?
Baik, terima kasih.
Untuk melihat harga keekonomian.
Bahan bakar jenis ini sangat terbuka, Mbak.
Jadi sebagaimana masyarakat juga bisa melihat bersama bahwa di Jakarta.
Khususnya di kota besar ini, ada posisi.
Ada pelaku usaha yang juga menjual produk yang sama.
Dan itu semua terpublish.
Artinya di situ bisa dilihat bagaimana pergerakan harga ini.
Dan ini tentunya juga menjadi informasi bagi publik yang bisa dilihat secara terbuka.
Bahwa harga keekonomiannya adalah harga sebagaimana yang dijualkan di pasar.
Artinya itu bisa dilihat oleh semua orang, Mbak.
Baik, Pak Arya, apakah memang ada instruksi khusus dari pemerintah, khususnya dari Kementerian ESDM?
Terhadap penyesuaian harga ini?
Baik, terima kasih.
Kalau penyesuaian harga, memang prinsipnya adalah ini bagian dari rangkaian.
Proses produksi yang umumnya.
Jadi setiap proses produksi di situ tentunya akan memiliki komponen harganya.
Yaitu pertama biaya produksi.
Kemudian biaya bahan baku itu sendiri.
Biaya distribusi dan biaya-biaya lainnya.
Nah, apabila terjadi perubahan harga pada bahan baku,
Maka hal ini tentunya akan berdampak pada harga jual produknya nantinya.
Dengan demikian maka ini memang merupakan sebuah mekanisme yang umum terjadi.
Sehingga ini memang murni untuk penyesuaian terhadap harga yang terjadi saat ini.
Arya, dengan adanya kenaikan harga terhadap beberapa jenis ini,
Apakah kemudian ada hitungannya terkait pendapatan negara?
Sehingga dari kenaikan harga ini dapat menekan defisit neraca perdagangan kita.
Baik, terima kasih.
Jadi Pertamina sebagai badan usaha milik negara.
Tentunya melakukan hal yang terbaik untuk Indonesia, untuk negara ini.
Dan hal ini manfaat dari Pertamina tentunya juga akan diserahkan kepada negara nantinya.
Sebagai pemegang saham, yaitu pemerintah Indonesia.
Dengan demikian bahwa dampak positif yang diberikan oleh Pertamina tentunya akan memberikan dampak positif terhadap negara.
Pak Arya, mungkin pertanyaan terakhir.
Apakah kemudian akan ada penyesuaian?
Harga BBM kembali dari Pertamina.
Misalnya harga minyak ini terus naik dalam beberapa bulan ke depan.
Atau mungkin turun dalam beberapa bulan ke depan?
Baik, terima kasih.
Jadi untuk penyesuaian harga.
Kembali kami sampaikan bahwa semua mengikuti.
Menyesuaikan dengan pergerakan harga bahan baku yang ada.
Yaitu harga minyak mentah yang itu menjadi salah satu referensinya.
Dan di sini kami sampaikan juga bahwa fluktuasi harga ini menjadi.
Tentunya menjadi perhatian kita semua.
Bahwa Pertamina juga melakukan monitoring terhadap pergerakan harga tersebut.
Dan melakukan evaluasinya.
Jadi di sini kami menyebut sebagai penyesuaian.
Karena artinya potensi untuk peningkatan atau penurunan itu sangat mungkin terjadi.
Apabila ada penyesuaian juga terhadap bahan baku tadi yang kami sampaikan di awal.
Oke, terima kasih banyak atas waktunya.
External Communication Manager.
Manajer Pertamina, Pak Arya Dwi Paramita.